Sebanyak 45 pekerja migran Indonesia atau PMI yang dideportasi dari Malaysia tiba di Pelabuhan Nusantara Parepare, Sulawesi Selatan.
Sebelum dipulangkan, para pekerja migran ini telah menjalani karantina selama 14 hari di Nunukan, Kalimantan Utara.
Para pekerja migran Indonesia yang dideportasi dari Malaysia ini langsung diturunkan dari kapal KM Thalia dan dipisahkan dengan penumpang lainnya.
Mereka kemudian dibawa ke lantai 2 terminal penumpang Aja Tapareng untuk didata oleh petugas Satgas Perlindungan PMI.
Lima PMI yang dideportasi ini rata-rata dipulangkan karena izin tinggal sudah habis, tidak memiliki dokumen hingga tersangkut kasus pidana.
Dari 45 itu untuk Sulsel sekitar 26 orang, kemudian Nusa Tenggara Timur ada 15 orang.
Selebihnya adalah Jawa Timur dan Jawa Barat.
Tiga yang kemudian mereka dideportasi di Malaysia.
Yang pertama adalah overstay karena kontrak kerja habis.
Kemudian yang kedua adalah memang tidak memiliki surat-surat, dan itu yang paling banyak.
Dan yang ketiga adalah ada sebagian di antara saudara-saudara kita ini terlibat sesuatu di Malaysia.
Dan mereka sudah menjalani hukum dan setelah selesai hukuman mereka dideportasi.